Selanjutnya kini kita akan kembali ke Sragen, Jawa Tengah untuk mengikuti gelaran Sragen Young Entrepreneur Summit atau YES 2019.
Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di sana.
Selamat siang, Hendrawan.
Hendrawan, kalau kita lihat bahwa Yes ini sudah dilakukan 3 kali ini ya.
Pertama kemudian di Surabaya, kemudian di Bandung, dan sekarang di Sragen, Jawa Tengah.
Sebenarnya bagaimana antusiasme anak-anak muda dalam mengikuti Young Entrepreneurship Summit ini?
Ya, Alfian, dari pagi sampai dengan siang hari ini acara Young Entrepreneur Summit di Kabupaten Sragen, Jawa Tengah ini dihadiri oleh ribuan warga masyarakat, khususnya millennials dan UMKM.
Ada dua acara sebenarnya, yaitu Festival Kaum Muda yang berisi UMKM.
Dan nanti setelah sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat nanti akan ada acara berikutnya, yaitu Young Entrepreneur Summit.
Yang nanti akan menghadirkan tokoh.
Entrepreneur Nasional Sandiaga Salahuddin Uno.
Nah, untuk mengetahui sejauh mana acara ini berlangsung dan bagaimana ini nanti berlangsung, bersama saya sudah ada founder dari Kami Preneur,
Kang Kamrul Samad, Kang Samad.
Bagaimana bisa diceritakan jalannya acara Yes 2019 di Sragen ini? Iya.
Kita bersyukur sekali pagi ini dengan cuaca yang cerah.
Kita bisa mengadakan satu festival UKM yang melibatkan 102 pelaku usaha kecil.
Dari berbagai kabupaten di Jawa Tengah.
Ini membuktikan bahwa mereka sangat memerlukan satu forum di mana mereka bisa bersinergi dan berkolaborasi.
Yang kedua, kita akan buat summit di mana para kaum milenials bisa berdialog langsung dengan berbagai macam pengusaha yang selama ini sudah tumbuh dan berkembang menjadi entrepreneur yang handal di negeri ini.
Itu yang kita harapkan.
Yang menarik adalah acara ini dilakukan di tempat yang anti mainstream.
Ada apa dengan UMKM?
Millennials di Sragen, mengapa ini menjadi salah satu target?
Sragen ini adalah sebetulnya adalah pusat peradaban manusia.
Karena di Sangiran, salah satu kecamatan di Sragen ini pernah ditemukan fosil manusia purba.
Kemudian yang kedua, di Sragen ini punya potensi industri olahan.
Kecil-kecil, skalanya mikro.
Mereka tidak bisa tumbuh dan berkembang karena belum mendapatkan keberpihakan dari pemerintah.
Dan kita ingin mendorong dengan adanya Young.
Entrepreneur Summit ini ada keberpihakan dari berbagai macam pihak supaya bisa Jawa Tengah khususnya Sragen.
Bisa menjadi epicentrum kebangkitan ekonomi UMKM dari Indonesia dimulai dari Jawa Tengah.
Yang menarik juga akan ada hadir tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Salahuddin Uno.
Dan di satu sisi saya berbincang dengan millennials, mereka juga ingin mendapatkan masukan tentang dunia UMKM.
Apa kira-kira nanti yang akan disampaikan?
Mas Sandi, saya kira ini salah satu dedikasi beliau.
Walaupun beliau punya jadwal kampanye di tempat lain, tapi beliau meluangkan waktu untuk datang bertemu dengan millennials di Jawa Tengah, di kota Sragen ini.
Karena ingin memberikan inspirasi bagaimana memulai satu usaha, lalu kemudian bisa tumbuh berkembang menjadi 40 top di Indonesia.
Ini kan yang sangat menarik dan saya kira diperlukan bagaimana membangun satu jejak.
Itu. Nah, sama terakhir bisa disampaikan harapan besar atas terselenggaranya acara ini.
Harapan saya bahwa ke depan kebangkitan UKM Indonesia akan lahir dari Jawa Tengah.
Dan itu didorong oleh anak-anak muda yang memang memimpikan mereka untuk menjawab tantangan ke depan.
Yaitu menjawab tantangan bonus demografi 2030 dengan cara menyiapkan lapangan kerja, menjadi pencipta lapangan kerja.
Bukan pencari lapangan kerja.
Semoga ini bisa berjalan dengan lancar.
Dan kalau saya berbincang tadi dengan millennials, para pelaku UMKM entrepreneur yang ada di Sragen dan sekitarnya.
Mereka sangat berharap dari acara ini mereka mendapatkan banyak pengetahuan dan mereka ke depan ingin menjadi bagian dari solusi.
Dengan tidak menjadi beban bagi negara, tapi mereka menjadi entrepreneur atau wirausaha yang bisa membantu meningkatkan ekonomi nasional.
Lebih baik lagi. Kita kembali ke Jakarta, Alfian.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan langsung dari Sragen, Jawa Tengah.